Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Wisma Nusantara, Jakarta Pusat.
Namun keduanya tak secara eksplisit menyatakan membahas soal koalisi, tetapi menunggu waktu yang tepat untuk mengumumkan calon wakil presiden Anies Baswedan.
Ditemui setelah mengadakan pertemuan di Wisma Nusantara pada Rabu siang, Surya Paloh menegaskan saat ini koalisinya masih membangun komunikasi dan menyesuaikan frekuensi dengan sejumlah pihak.
Koalisi memang lagi sedang menyesuaikan frekuensi, ya kan? Apa yang barangkali masih bisa disesuaikan satu sama lain.
Tapi yang jelas bahwasanya hubungan yang baik selama ini sudah terjalin, itu semakin memperkokoh semangat dan harapan kita bersama. Ya.
Sedang kita nominasikan, kita cari, kita utak-atik.
Kita lihat tanda-tanda dan bahasa dari berbagai aspek yang memungkinkan hingga pasangan Pak Aniesnya seperti apa yang diharapkan oleh beliau lah sebagai.
Ya kami, saya pribadi tentu ingin terus mempersiapkan diri.
Apa pun tugas yang harus kami jalankan pada saatnya, apa pun itu, di mana pun itu harus siap.
Yang jelas sekarang kita fokus dulu saja.
Kami bertiga ini, Nasdem, Demokrat, dan PKS, bisa semakin menyatu dalam arti tadi pikirannya, pandangannya.
Kemudian kalau banyak yang bertanya, terus kapan?
Nah, kapan ini tentu menunggu momentum, melihat momentum.